Saudara-saudara, pada data yang kami himpun per 12.00 pada tanggal hari ini,
Spesimen yang sudah kita periksa secara akumulatif sebanyak 239.740 spesimen.
Dari data ini, konfirmasi COVID-19 yang positif naik sebanyak 949 orang.
Sehingga totalnya menjadi 21.745 orang.
Sembuh meningkat 192 orang sehingga menjadi 5.249 orang.
Dua puluh lima orang sehingga menjadi 1.351 orang.
Sudah 399 kabupaten kota yang terdampak di 34 provinsi.
Pemantauan yang kita laksanakan terhadap ODP sampai saat ini masih ada 41.
Sedang dalam proses pemantauan, sedangkan yang diawasi dari pasien sampai saat ini.
Saudara-saudara, gambaran inilah yang kemudian kita dapatkan.
Bahwa penularan masih saja terus terjadi.
Oleh karena itu, pesan pemerintah, pesan tentang COVID, ikuti dengan baik.
Cukup banyak portal berita.
cukup banyak aplikasi

Yang bisa diunduh, bisa dilihat, bisa dibaca.
Bahkan pemberitaan yang terus-menerus dilaksanakan oleh berbagai media.
Termasuk TVRI dan RRI.
Oleh karena itu, ini yang harus kita ikuti.
Mari mulai sekarang kita budayakan normal yang baru.
Cuci tangan sesering mungkin menggunakan sabun.
Tidak keluar rumah kalau tidak perlu.
Diatur dengan baik semua kegiatan kita.
Sudah barang tentu pola hidup bersih dan sehat.
Kecukupan asupan gizi yang tepat.
Istirahat dan aktivitas yang cukup.
Saudara-saudara, mari kita kuatkan kembali komitmen kita.
Untuk melindungi kita supaya tidak sakit.
Komitmen kita untuk melindungi keluarga kita sebagai basis masyarakat agar tidak sakit.
Ini sumbangsih yang bisa kita lakukan secara terus-menerus untuk negara kita.
Dalam menghadapi COVID-19.